Kamu luar biasa, sayang.
Dan kamu tahu nggak? Semua prestasi ini, semua karya-karya kamu ini.
Oke, awas pelan-pelan Mbak Andin. Hati-hati, jaga keseimbangannya. Gak apa-apa. Oke, nggak apa-apa Bu Andin? Gak apa-apa, untung suami saya.
Oke, kembali dulu ke posisi berdiri.
Oke, kembali satukan tangannya di depan dada.
Kembali satu. Perlahan pejamkan mata biar sedikit rileks, bayangkan hal-hal yang indah. Tarik nafas.
Awas, hati-hati, rasakan setiap hembusan dan tarikan nafasnya.
Cinta yang ku mau cukup cinta yang biasa-biasa aja.
Cinta yang ada saat ku membuka mata dan jalani hari bersamanya.
Tapi bersamamu, ku dapat cinta yang luar biasa.
Cinta yang membuatku selalu bahagia.
Gue hatinya ngerasa adem aja ya ngeliat Pak Bos sama Andin kayak begini ya. Iya, Mbak Mir. Nggak perlu lah.
Kita itu ikutan yoga, tapi kita tuh ikutan merasakan ketenangannya itu loh, Mbak Mir.
Elsa, wajah kamu kuyu sekali, nak.
Papa dengar kamu udah USG. Udah? Udah. Terus? Anak aku.
Nino perempuan.
Ya, Pak.
Alhamdulillah, cucu papa pasti cantik dan lucu kayak kamu.
Sini, sini, sini, sini, duduk sini yuk. Duduk sini. Ayo. Sa, kemarin Papa di rumah beres-beres.
Menemukan.
oh iya silahkan silahkan
boleh saya periksa juga
tunggu sebentar pak ya
ini pak sudah
saya bukain dulu ya
mari pak silahkan
Majalah ini. Udah lama banget.
Mencintai lo, Sa. Bukan lo yang dicintai.
Tertekan, Sa. Dan hobi.
Lo tuh sok tau gak?
Elsa.
Papa sayang, sayang. Sayang. Ini akal-akalan lo kan? Hah?
Gue mau sama lo kan? Iya kan? Gue gak bakal ketipu lagi sama lo, tau?